Panjangnya bukan kepala.
Anak-anak.
Tidak, saya tidak memerlukannya.
Sudah cukup selama ini saya dikejar.
Perasaan ketakutan dan salah dan dosa selama ini.
Tolong bantu kami.
Tidak. Sekali saya bilang tidak, ya tidak.
Mbok sudah pasrah.
Maaf, lebih baik uang itu kalian bawa saja.
Awas ya, Mbok. Apa perlu kita berdua ini berbuat kasar sama Mbok?
Kalau rahasia ini sampai ke Juragan Panji,
Awas ya, Mbok, ingat.
Neng ngancam Mbok ini itu ini itu.
Mbok sudah pasrah.
Sudah, lebih baik uang itu kalian bawa saja dan kalian pergi dari sini.
Sudah pergi, pergi.
Jaka itu siapa, Mbok?
Mereka itu langganan Embo.
Mbok, denger ya. Kalau Mbok masih di daerah sini,
Awas ya, akibatnya tanggung sendiri.
Ingat ya, Mbok.
Aduh, sayang, sayang. Udah bangun ya?
Pasti gara-gara ketekku ya?
Bau.
Bau banget keteknya.
Tudo bom? Kurang.
Ya.
Bukan raksasa bau deh.
Raksasa ganteng, iya, raksasa ganteng.
Aku dibilang raksasa ganteng.
Baru kali ini ada wanita bilang aku orang terganteng.
Lepasin aku ya.
Jadi kamu bilang aku raksasa ganteng karena ada maunya ya?
Kamu tetap jadi tawananku.
Saja sini. Di sini tempat orang kerja. Tapi kan kami sedang bermain, Pak.
Tapi jangan bermain di sini.
Ini kan tempat saya bekerja.
Dasar kamu anak kecil.
Bangga kali.
Ini anak kecil kenapa dibikin nangis?
Dia membuat berisik di tempat saya ini, Pak. Ini adalah tempat saya kerja, Pak.
Iya, tapi dia kan anak kecil, jangan main dorong begitu dong.
Emang itu dia kecil, jadi mau apa?
Jadi Bapak mau ribut sama saya?
Ayo masuk ke belanja.
Gak berani lawan aku.
Anak kecil kamu.
Terima kasih, Nak. Kamu telah menolong kami.
Saya
Kamu siapa? Kok kamu sakti sih?
Kamu tinggal di mana?
Kok saya belum pernah lihat kamu di perkampungan ini?
Saya tinggal bersama keluarga Kurcaci.
Tapi saya sudah meninggalkan mereka.
Sekarang saya cuma lewat di perkampungan ini.
Permisi ya semua.
Ya, terima kasih ya.
wah kak anak itu
Pak, anak itu hebat.
Ya.
Akang.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Sih?
tidak tidak tidak tidak
Sakit. Masuk.
Kang.
Biasanya siang-siang begini,
Yulia selalu duduk di sini.
Sambil memegang perutnya.
Kalau waktu itu.
Dia memang melahirkan seorang bayi laki-laki.
Saat ini saya sedang menggendong anak itu.
Ih, si Akang ini, Yulia lagi, Yulia lagi.
Udah tahu disakitin Yulia, masih aja dipikirin.
Iya, Kang. Akang nggak usah mikirin dia lagi.
Udah, Akang masuk aja yuk.
Ayo masuk yuk.
Kalian akan kumakan.
Kurang ajar. Semua warga pada kabur.
Ah! Ah! Ah!
Malam-malam masih main.
Lepaskan saya. Tolong.

Saya raksasa.
Untung anakmu yang kutawan, bukan kau.
Karena daging kau sudah alot.
Lepaskan anak saya.
Lepaskan! Ke mana lagi ya aku harus
Ada apa ya? Kok orang-orang kamu pada ketakutan?
Pasti sedang ada bahaya di kampung mereka.
Surti, Surti, Surti.
Nggak usah takut, Pak. Dia temanku kok.
Ada apa, Pak?
Ada raksasa mengamuk di rumah saya.
Dia menculik anak saya, Surti.
Pasti bisa mengalahkan raksasa itu.
Saya akan berusaha menolong Bapak.